Milik putraku, Kian Santang.
Sebentar lagi kita sampai ke Pajajaran.
Kita bakal ketemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Dia orang yang baik dan bijak.
Dia pasti bakal obati Ambu.
Kau lagi, kau lagi.
Mengapa kau selalu saja menghalangiku untuk membunuhnya?
Mengapa Syekh Nurjati?
Apa juga kalian?
Mau berkhianat seperti Raden Kian Santang.
Nanda Prabu Surawisesa.
Perang memang saling membunuh.
Tapi membunuh dengan posisi saling berhadapan.
Bukan dengan cara membokong.
Apalagi Raden Kian Santang sedang kehilangan ingatan.
Dia tidak sadar siapa dirinya.
Mohon maaf Nanda Seberang.
Seharusnya Nanda Prabu membantu untuk menyembuhkannya.
Bukan malah untuk membunuhnya.
Kau memang selalu menjadi penghalang bagiku.
Kau selalu membelanya.
Padahal dia adalah seorang pengkhianat.
Anak.
Kelakuanmu sama saja seperti dulu.
Aku sudah tidak sanggup dengan kau memperlakukanku seperti ini, Paman.
Sudah cukup di sini.
Tolong jangan lakukan itu, Ananda Prabu.
Kita semua dalam keadaan lelah akibat peperangan ini.
Kelelahan hanya akan membuat kita hilang akal.
Tapi Nanda Prabu adalah seorang raja.
Seharusnya Nanda Prabu bisa bersikap.

Karena perkataan maupun tindakan seorang raja.
Adalah simbol kebesaran dari kerajaan itu sendiri, Nanda.
Kau mau menghalangiku juga?
Aku menghajar Kian Santang.
Karena dia sudah tega untuk membunuh ibundanya sendiri.
Datanglah kepadaku.
Ayo, kita pergi dari sini.
Baik, Nanda Prabu.
Dasar pengkhianat, pengkhianat.
Anak itu memang masih belum dewasa.
Untuk menjadi seorang raja.
Tapi aku kepikiran dengan ucapannya.
Bahwa Gusti Ratu Subang Larang terluka.
Sebaiknya kita segera ke istana Pajajaran.
Untuk melihat kondisinya.
Jadi dengan Gusti Ratu Subang Larang, Gusti Prabu.

Aku benar-benar tidak tega.
Melihat ibunda seperti ini, Ayah.
Semuanya akan baik-baik saja.
Aku telah gagal.
Melindungi Dinda Subanglarang.
Yang terkena serangan dari pedang Zulfikar.
Sebentar lagi kita sampai ke Pajajaran.
Kita bakal ketemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Dia orang yang baik dan bijak.
Dia pasti bakal obati Ambu.
Ambu sudah tidak kuat.
Lebih baik kamu ikhlaskan kepergian Ambu, Nak.
Tidak mau.
Ambu harus sembuh.
Ambu harta aku satu-satunya, Ambu.
pada saat ini
Ambu, bertahanlah, Ambu.
Ambu, sebentar lagi kita sampai Pajajaran, Ambu.
Ambo pasti bakal
Diobati dengan Gusti Prabu Siliwangi, Ambu.
Ambu bertahanlah, Ambu.
Kita bakal hidup bahagia seperti dulu, Ambu.
Aku harus tetap membawa Ambu ke istana Pajajaran.
Aku datang dengan damai.
Izinkan aku bertemu dengan Siliwangi.
Berikan aku kesempatan.
Untuk bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Untuk apa kamu ingin menemui ayahandaku?
Kamu adalah musuh.
Kamu merencanakan hal kejahatan untuk ayahandaku.
Andai saja perang ini tidak terjadi.
Pasti tidak akan seperti ini.
Aku putri dari Prabu Marta.